Inilah aksi tersangka pencuri kotak amal di sebuah masjid di Surabaya, Jawa Timur yang terekam CCTV masjid.
Pria berusia 28 tahun ini tampak memindahkan dan membuka kotak amal.
Lalu setelah melihat situasi sekitar, ia memindahkan uang dari kotak amal ke dalam tas pribadinya.
Tak tanggung-tanggung, ada 5 kotak amal berukuran besar yang dibobol tersangka.
Peristiwa ini terjadi pada 2 Oktober menjelang subuh.
Berkat CCTV ini, Polsek Rungkut berhasil meringkus tersangka OS di tempat kosnya di Jalan Gunung Anyar, Surabaya.
Tersangka mengaku nekat mencuri kotak amal tersebut untuk membayar utang 1,5 juta rupiah dan sisanya dipakai untuk kebutuhan sehari-hari.
Tersangka atas nama OS, laki-laki umur 28 tahun, swasta.
Kemudian untuk modus operandinya, tersangka merusak kotak amal dengan menggunakan alat berupa linggis kecil.
Untuk pengakuan dari tersangka yaitu untuk melunasi hutang.
Ya. Sudah berapa kali?
Aksinya yang dilakukan?
Dari penyidikan dua kali.
Sebuah rumah di Kompleks Modern Estate di Jalan Tun Abdul Razak, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan dibobol maling.
Rumah yang ditinggal pemiliknya ke luar negeri ini dibobol oleh dua pria.
Dalam beraksi, keduanya terlebih dahulu membobol tembok kompleks yang tak jauh dari rumah korban.
Dalam rekaman CCTV, tampak kedua tersangka pelaku terlebih dahulu mengintai petugas keamanan dan mencungkil pintu utama rumah korban, kemudian mengambil harta benda.
Kejadian itu tadi siang itu dilaporkan ke.
Bahwasanya ada rumah dibobol.
Ini lewat di mana, Pak?
Pagar itu Pak bawa sekali itu dijebol sama pelaku.
Terus pelakunya apa sudah ada identitas yang di kantongnya atau seperti apa?
Sampai sekarang masih dilidik.
Karena kayaknya residivis ini yang sudah biasa melakukan.
Aparat kepolisian yang tiba di lokasi langsung menggelar olah tempat kejadian perkara dan meminta keterangan dari sejumlah warga serta anggota Satpam.
Polisi menduga kedua tersangka adalah residivis spesialis pembobolan rumah kosong yang kini dalam pengejaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.